Sementara itu, kegiatan operasional Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali hari ini ditutup sementara akibat dampak abu vulkanik letusan Gunung Agung.
Aktivitas Gunung Agung terpantau mencapai level 3 dengan erupsi yang berlangsung secara terus-menerus.
Dilansir cnnindonesia.com, penutupan ini dimulai dari Jumat pukul 3 waktu Indonesia Tengah hingga pukul 19 waktu Indonesia Tengah seperti yang diumumkan dalam akun media sosialnya.
Keputusan tersebut sesuai dengan rekomendasi yang diberikan oleh Airnav Indonesia Cabang Denpasar.
Airnav menyampaikan abu Gunung Agung yang mulai erupsi sejak Rabu kemarin berbahaya bagi keselamatan penerbangan.
Sejumlah pihak seperti Pangkalan Udara TNI Angkatan Udara juga memberikan rekomendasi penutupan kepada otoritas bandara.
Stasiun Meteorologi kelas 1 Ngurah Rai Denpasar mencatat status vulkanologi untuk penerbangan Gunung Agung mulai terlihat berwarna oranye pada Kamis kemarin pukul 16 waktu setempat.